Empat nelayan hilang setelah sebuah kapal pukat tradisional tenggelam di perairan Selat Malaka, Asahan, Sumatera Utara.
Hingga Minggu malam seluruh korban hilang masih dicari petugas.
Kecelakaan yang menimpa kapal pukat nelayan tradisional Usaha Damai terjadi di kawasan perairan Jermal 8 Selat Malaka, Asahan, Sumatera Utara.
Kapal pukat bernomor lambung 313 tersebut tenggelam setelah tergulung ombak akibat cuaca buruk.
Berdasarkan data Pos Basarnas Tanjung Balai Asahan, kapal membawa 11 orang nelayan anak buah kapal atau ABK.
Dari ke-11 ABK tersebut, 4 orang di antaranya dinyatakan hilang.
Masing-masing bernama Heru, Latif, Budi, dan Adnan.
Seluruhnya warga Tanjung Balai, sedang 7 ABK lainnya berhasil menyelamatkan diri.
Dalam pencarian ini kita melibatkan dari unsur Angkatan Laut dan Polairut.
Pencarian akan kita laksanakan 3 hari ke depan.
Hingga Minggu malam, proses pencarian 4 korban hilang masih terus berlanjut.
Sementara para korban selamat sudah kembali.
Ke keluarga masing-masing.
Syahriful Gandhi, Tanjung Balai, Sumatera Utara.